Aku tahu kamu di dalam nih.
Aku juga tahu aku salah karena udah cemburu sama kamu.
Tapi itu semua nih karena aku sayang sama kamu nih.
Dan kamu harus tahu satu hal nih.
Pipih juga sehat nih.
Insya Allah pipih kirim besok ya.
Pipih juga kangen sama Mimi.
Gak enak atuh Mi.
Muah di pangkalan.
Janur apa jamur?
Hehehe.
Ada di rumah lo? Kagak ada. Berarti dia lagi
Ada no lagi bikin.
Ngopi. Yaudah, gue jalan dulu ya.
Kamu masih marah, Pur?
Kok sekarang kamu jadi sensi kayak gitu?
Lu tega sama teman sendiri.
Kok lu terus?
Kapan saya terus, Pur?
Barusan juga saya nggak dapet.
Gara gara kamu sih.
Jadi aja penumpangnya kesel.
Lu yang cari gara-gara.
Emaknya nggak ada, Be.
Gua udah tahu.
Mau tau aja.
Babe mau beli?
Tapi matangnya masih lama, Be.
Tapi kalau bikin kopi bisa cepat ya, Tat?
Gua tadi ngeliat si Pur.
Apa tuh anak?
Dia mau ngikutin si Surya.
Ah, udah kagak usah.
Biarin dia nyelesain masalahnya sendiri.
Udah tua.
Kalau menurut saya mah.
Pur belum tua ah.
Ya maksud gue udah dewasa.
Nggak usah dibahas lagi.
Masih mau ngomong juga lu?
Cuman sekarang nggak jadi.
Kalau gua rasa-rasain.
Sama sama bikinan mak lu.
Berarti merek kopi instannya sama.
semuanya jadi kapal bahasanya

Ani.
Aku tahu kamu di dalam nih.
Aku juga tahu aku salah karena udah cemburu sama kamu.
Tapi itu semua nih karena aku sayang sama kamu nih.
Dan kamu harus tahu satu hal nih.
Dari kemarin-kemarin aku mau nemuin kamu nih.
Cuma mau bilang.
Kalau aku pengen ngelamar kamu nih.
Sebelum ibuku nyuruh cepet nikah.
Aku gak ada kepikiran untuk ngelamar kamu nih.
kamu lagi aku menekan
Kamu nerima lamaran aku nih.
Ani tunggu nih. Aduh. Ah.
ini tunggu nih
Aku sungguh-sungguh mau ngelamar kamu nih.
Untuk jadi istri aku.
Jadi istri aku.
Parkir motor yang bener lu.
Kenapa lu, Pur?
Lo berdua bener.